Inacraft atau International Handicraft Trade Fair 2022 merupakan pameran kerajinan yang menjadi wadah untuk memasarkan produk para pengrajin ekraf lokal.
Pameran ini dibuka sejak Rabu 23 hingga 27 Maret 2022 mendatang.
Inacraft 2022 diselenggarakan di Balai Sidang Jakarta Convention Center, Jakarta Pusat.
Pameran kerajinan tahun ini berbeda dengan tahun sebelumnya, yakni diselenggarakan secara hybrid dengan tema From Smart Village to Global Market.
Dan menjadi pameran kerajinan terbesar se-Asia Tenggara dengan melibatkan 722 peserta.
Mulai dari peserta individu, binaan dinas, dan binaan BUMN.
Diharapkan Inacraft tahun ini mampu membuka lapangan kerja dan mendongkrak perekonomian Indonesia hingga ke tingkat global.

Dan kita telah tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Syifa Hanifah, di lokasi pameran Inacraft.
Halo Syifa, seperti apa nih Inacraft di era pandemi?
Karena ini kan diadakan secara hybrid hingga saat ini.
Seperti apa pantauan Anda? Apakah sudah ramai pembeli dan lain sebagainya?
Selamat siang, Anita Mae.
Hari ini memang merupakan hari kedua.
Diselenggarakannya Inacraft 2022 atau International Handicraft Trade Fair 2022.
Yang diselenggarakan sejak kemarin tanggal 23 hingga 5 hari ke depan, yaitu tanggal 27 Maret di Balai Sidang Jakarta Convention Center atau JCC Jakarta Pusat.
Boleh saya ceritakan sedikit bahwa tadi saya sampai di sini itu sekitar pukul 9 hingga setengah 10.
Yang di mana acara pameran kerajinan ini sebetulnya dibuka pukul 10 hingga 9 malam.
Dan sebelum pukul 10 dibuka saja sebetulnya para peserta, maksud saya para pengunjung ini sudah mengantri di depan.
Namun untuk protokol kesehatannya ini sudah dipersiapkan dengan baik.
Jadi kita datang diwajibkan untuk registrasi terlebih dahulu.
Mulai dari bisa lewat website ataupun datang ada barcode kita scan, baru kita scan Peduli Lindungi, lalu cek suhu.
Seperti itu untuk protokol kesehatan.
Dan juga alur masuknya.
Suasananya meskipun tadi di depan sebelum dibuka pameran ini sudah mengantri para pengunjung.
Namun ketika masuk seperti bisa dilihat bahwa para pengunjung di sini cukup kondusif suasananya, kondisinya.
Lalu juga untuk para pamerannya tadi saya sudah sempat berkeliling bahwa di sini terdapat beragam.
Kerajinan mulai dari keramik, anyaman, batik, kaca.
Sepatu, tas hingga perhiasan.
Dan untuk menjadi informasi tambahan Anita Maya bahwa pameran kerajinan ini merupakan pameran kerajinan terbesar se-Asia Tenggara.
Yang melibatkan 722 peserta.
Mulai dari 510 peserta individu, lalu ada 169 binaan dinas dan ada 43 binaan BUMN.
Dan juga pameran ini merupakan pameran ke-22 sejak tahun 90.
Dan untuk lebih lanjutnya lagi, saat ini saya sudah bersama dengan salah satu peserta dari pameran kerajinan ini, dengan Mas. Oke.
Untuk persiapannya kita seperti kayak biasa aja, kita tetap optimis ya.
Walaupun pandemi ini kita tetap harus.
Ikut apa selalu aktif ya, aktif dalam pameran, terus di media sosial, marketplace.
Kita selalu tetap jualan lah intinya.
Bagaimana pameran ini dapat membantu perekonomian terutama di kerajinan batik Tanah Liat?
Jadi kita sendiri sangat berterima kasih kepada Inacraft.
Pemerintah yang sudah sangat bantu kita untuk pemasarannya.
Apalagi kondisi pandemi saat ini udah terlalu lama ya.
Dengan adanya pameran ini sangat-sangat menggeliatkan potensi pembelian lagi gitu untuk Inacraft.
Terima kasih banyak.
Dapat terus meningkatkan perekonomian, terutama untuk penjualan ekrafnya.
Lalu sebagai tambahan bahwa yang menjadi latar belakang dibentuknya pameran.
Dibentuknya pameran ekraf ini atau kerajinan ini memang karena berdasarkan data dari Fokus Economy Outlook 2020.
Bahwa sektor ekraf ini telah menyumbang sebesar 1.100 triliun rupiah terhadap PDB Indonesia di tahun tersebut.
Sehingga dibentuklah pameran kerajinan ini.
Dengan upaya untuk memulihkan ekonomi terutama di saat pandemi seperti ini.
Kemudian juga untuk memberikan pesan mengajak masyarakat untuk lebih mencintai produk lokal.
Produk Indonesia untuk memajukan perekonomian.
Lalu dengan sesuai dengan atau sejalan dengan tema pameran ini, yaitu From Smart Village to Global Market.
Memang diharapkan dapat mendongkrak perekonomian produk lokal.
Tidak hanya di lokal saja, secara lokal saja, namun juga hingga internasional atau secara global.
Baik, terima kasih Syifa Hanifah, produser lapangan CNN Indonesia.
Melaporkan langsung dari lokasi Inacraft.
Selamat bertugas kembali.